Pernah boncengin cewek belum? Sering, Bos. Pacar lo? Emak saya, Bos.
Kang Pur, makasih ya. Iya Pur, saya juga. Cuman segitu doang, nggak usah pakai terima kasih segala.
Cuy, kamu haus banget. Lu gak usah banyak komen, lu bikinin aja cepet.

Bang, buburnya 2 bungkus, dicampur ya?
Kasih tatakan, John.
Masya Allah, Pur.
Ini teh es dawet buat siapa?
Sama buat elu.
Kang Amin, semalam mimpi apa?
Pur, ini teh serius apa?
Kalau nggak mau ya udah.
Tinggal dibuang aja.
Bos, sudah bersih. Bersihin lagi. Soalnya buat antar Ani. Baik, Bos.
Pri, lu pernah boncengin cewek belum? Sering, Bos. Pacar lo? Emak saya, Bos.
Kang Pur, makasih ya. Iya Pur, saya juga. Cuman segitu doang, nggak usah pakai terima kasih segala.
Biasa aja kali. Kalau nggak mau yang biasa, mungkin mau nambah lagi 3 gelas. Jontor.
Baru bebek 5 ya, Bang? Ayo.
Rawa Bebek 5. Oh iya, maaf saya lupa. Kalau kerja yang bener. Konsentrasi dong. Gimana sih? Iya.
Kang Amin kenapa?
Mules, Kang. Saya nyari toilet dulu ya.
Tapi nganterinnya satu-satu ya.
Langsung bonceng tiga aja, Om, biar lebih irit.

Eh, tumben lo mangkal di sini, Det.
Itu dia, Din.
Sekolahan kan libur.
Tapi jangan ngalangin customer gua.
Lo mau bubur gak, Din?